Tapi selama di pulau pun.
Yang saya ingat, saya tidak pernah menyerah.
Untuk keluarga yang sudah berjuang menunggu saya.
Dan memberikan doa setiap harinya.
Untuk kepulangan saya kan.
Saya nggak mungkin menyerah.
Ya mungkin sekarang.
Kayaknya capeknya baru nyerang belakangan.
Ya. Tante mau istirahat dulu.
Tante mau ke kamar.
Ya udah, yang penting tante istirahat dulu sekarang ya.
Kita permisi dulu ya.
Pasti Tante Rosa capek banget sih.
Ya, kebayang lah.
Melihat anaknya lupa ingatan.
Secapek-capeknya Tante Rosa.
Kalau aku lagi di Pondok Pelita,
Nggak pernah ditinggal.
Nggak ada omongan yang.
menyinggung perasaan tante rosa kan
Kayak aku ngobrol-ngobrol biasa aja.

Aku tadi tuh cuma nanya-nanya soal Aldebaran.
Terus Tante Rosa jawab.
udah itu aja
Udah itu aja.
Tapi bener kan ini?

Kamu gak percaya sama aku?
Bukan, aku bukan nggak percaya sama.

Cuman kan aku juga punya alasan untuk memastikan.

Oke, kalau kamu udah jelasin kan ya udah.
Aku udah tahu.
Jadi emang Tante Rosa capek, pengen istirahat.
Ya, exactly seperti yang dia bilang.
Dia capek, mau istirahat.
Kenapa kamu gak langsung percaya aja?
Gak usah pakai nuduh aku.
suasananya udah gak enak banget ya disini
Suasananya udah gak enak banget ya di sini.
Kayaknya mendingan aku ajakin Sienna pulang aja deh.
Ya Allah.
Harusnya aku berbahagia di saat-saat.
Di saat-saat seperti ini.
Sienna menekan aku.
Berani-beraninya dia menekan aku seperti ini.
Memaksa aku untuk.
Mengingat kembali soal Malika.
Iya, Di, kalau boleh.
Mau nggak kita balik ke makam Catherine lagi?
Ada apa emang? Ada yang ketinggalan di sana ya?
Ada yang ingin aku sampaikan kepada Catherine.
Cuma aku mau pamit dulu sebentar paling.
Tumben kamu di sini cuma sebentar. Biasanya lama.
Apalagi aku kan belum terima jawaban dari Tante Rosa.
Aku diterima atau enggak jadi BA di Maharatu.
Kalau dia nggak ngasih jawaban, at least aku bisa paksa dia untuk terima aku.
Ya nggak apa-apa sih.
Cuma aku ngerasa kalau.
Kurang mendukung aja untuk kita visit.
Di saat-saat seperti ini ya waktunya kurang tepat lah.
Maksudnya kan orang-orang Pondok Pelita pasti lagi overwhelmed.
Pasti pada capek.
Apalagi ditambah kondisi.
Lagi begitu juga kan. Ya mungkin next time lah kita kembali.
Ya udah yuk kita pulang.
Mbak Sienna, maaf ya Mbak Sienna, emang kadang mulutnya Kiki ini suka jujur.
Kalau masalah mengungkapkan perasaan hati, Mbak.
Mbak Andin tadi Kiki lihat lagi masuk ke kamarnya ibu, Mas.
Oh, nggak usah, nggak usah.
Mungkin Andin lagi itu kali ngelihat keadaannya Tante Rosa juga.
Soalnya tadi Tante Rosa kan katanya kecapean.
Cuman kalau emang udah lagi ada di kamar masing-masing ya udah saya.
Nggak mau ganggu, cuman.
Soalnya tadi Kiki itu lagi ribet banget di dapur, jadinya Kiki nggak bisa.
Maaf ya Mbak Sienna, Kiki kadang suka bercandanya kayak gini kalau sama Mas Al.
Iya kan, Mas Al?
Gak apa-apa, Sienna mah masa marah sama bercandaan begitu.
Minta izin gitu, saya mau ketemu lagi sama Al.
Soalnya belum sempat ngobrol. Tadi kan pas ke kamar dia lagi tidur.
Soalnya kan ya meskipun Mas Al ini sepupunya Mas Al, terus tapi tiba-tiba nanti ujuk-ujuk masuk.
Kan nanti dikiranya nggak etis lagi ya kan?
Nanti Kiki yang disalahin kalau nggak tiba-tiba nyelonong masuk ya.
Maksudnya gitu.
Ya ini mau berangkat ya Mas Al. Sebentar ya Mas Al.
Si Kiki tuh ngomongnya kenapa etis nggak etis sih?
Kamu itu kan sepupunya Aldebaran, masa kamu mau ke kamarnya aja dibilang gak etis?
Nggak apa-apa, dia maksudnya bukan begitu mungkin.
Tapi ada-ada aja dong.
Apa sih Kiki ini terlalu deket ya sama bos-bosnya, makanya mulutnya lancang?
Udah, gak usah dimasalahin.
Nggak usah marah-marah, nggak usah bete gitu dong.
Dia nggak ada maksud ke sana juga.
Udah, gak usah dipikirin, ini kan cuma masalah kecil doang.
Sikap Sienna terhadap keluargaku di Pondok Pelita ini memang beda rasanya.
Sulit untuk menghilangkan dan menganggap ini tuh cuma prasangka karena pernah terjadi beberapa kali sebelumnya.
Coba mama cerita sama aku.
Ini sebenarnya rahasia mama sudah simpan sejak lama.
Dan sekarang mungkin ini waktunya Mama harus menceritakan ini semua ke orang yang bisa Mama percaya dan dekat dengan Mama.
Gak mungkin kan mama cerita ini ke Al.
Karena kondisi dia masih seperti itu.
Ya, ini kayak sebuah rasa bersalah yang mama pendam.
Sebenarnya ini juga bukan sesuatu kesalahan.
Tapi lebih kepada.
program si mama keren apa
yang keren apa
si mama tak pernah k presume
si mama baru monks
kalo tuh kayak
tapi si mama bukan senang